Saya sudah bicara dengan mereka dan alhamdulillah sudah ada titik temu sehingga nanti Dokter Terawan dan IDI bisa duduk bareng-bareng untuk bisa mendiskusikan masalah ini. Saya rasa banyak masalah yang lebih besar, bukan hanya di sektor kesehatan. Tadi Bapak Presiden kan menyampaikan masalah ekonomi dunia ini banyak kali pengaruhnya, terutama ke energi dan pangan. Jadi saya rasa lebih baik kita luangkan waktunya untuk beresin itu. Dan mudah-mudahan dalam waktu singkat Republik Indonesia Bapak untuk menyerahkan. Gabungan. Dilanjutkan juga dengan penyerahan bantuan APD dari Pemprov Sulawesi. Saya sudah ketemu dengan IDI, saya juga udah ketemu dengan Dokter Terawan. Jadi dua-duanya saya udah ketemu.
Saya sudah bicara dengan mereka dan alhamdulillah sudah ada titik temu lah, sehingga nanti Dr. Terawan dan IDI bisa duduk bareng-bareng untuk bisa mendiskusikan masalah ini.
Saya rasa banyak masalah yang lebih besar, bukan hanya di sektor kesehatan. Tadi Bapak Presiden kan menyampaikan masalah ekonomi dunia ini.
Banyak sekali pengaruhnya, terutama ke energi dan pangan. Jadi saya rasa lebih baik kita luangkan waktunya untuk beresin itu. Dan mudah-mudahan dalam waktu singkat.